Bagaimana bisa? Tentu saja. Siapa Reza?
Baik. Luar biasa. Aku merasakan kekuatan yang luar biasa.
Dragoner dan mengambil Power Stone sintetisnya. Siapa kau berani menghancurkan ciptaanku? Hah? Berikan aku kesempatan lagi, Yang Mulia Black. Aku mohon. Rexor, berikan.
Terima kasih, Yang Mulia Black Lord. Terima kasih. Rexor? Rexor, mau kau laporkan Power Stone itu? Rexor, apa yang mau kau lakukan? Jangan sia-siakan. Sugi!
Kamu ke mana? Sedang berbicara dengan Rey.
Di sana. Oh, terima kasih. Sama-sama. Mas, mas! Ada apa, Mas? Sugi, lari! Kurang ajar, Fudo! Sugi,
Kau bisa bela diri? Bisa sedikit. Dimas, saatnya berubah. Berubah! Satria Garuda, Bima, X. Aku adalah Satria Harimau, Torga. Aku mengerti.
Sekarang. Aku mengerti apa yang harus aku lakukan sekarang.
Hatiku lebih tenang. Terima kasih, Satria Garuda.
Kekuatan dan kemampuan mereka bertiga tidak bisa dipandang sebelah mata.
Ditambah lagi dengan keempat Power Stone yang dimiliki oleh Satria Garuda.

Manusia itu mudah dikalahkan.
Jiwa mereka terlalu lemah.
Mereka terlalu memikirkan keluarga.
Para satria bumi tidak mampu menghadapi monster.
Yang di dalamnya ada jiwa manusia.